Beralih ke informasi lain, tidak stabilnya performa Persib berimbas pada terpuruknya prestasi tim Maung Bandung di kompetisi Liga 1 Indonesia.
Hal itu membuat ribuan bobotoh menggelar aksi long march dan berunjuk rasa menuntut pertanggungjawaban manajemen Persib terkait terpuruknya prestasi Persib musim ini.
Ribuan bobotoh berkumpul di kawasan lapangan Saparua, Bandung, Selasa siang.
Mereka kemudian melakukan aksi long march menuju Graha Persib di kawasan Sulanjana, Bandung.
Aksi unjuk rasa yang digelar di tengah guyuran hujan deras itu dilakukan menyusul kekecewaan Bobotoh terkait terpuruknya prestasi Persib di kompetisi Liga 1 Indonesia musim ini.
Untuk itu mereka menuntut pertanggungjawaban manajemen Persib dan meminta penjelasan terkait tidak jelasnya sosok pelatih yang menahkodai Persib.
Bobotoh juga menilai manajemen Persib mengabaikan peran suporter sebagai salah satu komponen penting.
Klub. Jadi kami menuntut kepada manajemen Persib dengan beberapa poin, dan poin-poin tersebut jelas, yaitu salah satunya agar supaya Persib memperbaiki diri.
Meskipun katanya sekarang sepak bola adalah bisnis, tapi tetap aja prestasi peringkat harus yang benar, harus sebanding.
Kalau ketika manajemen bilang bisnis, oke bisnis, tapi harus sebanding dengan prestasinya.
Kemudian juga harus menghargai peran supporter.
Sementara itu, manajemen Persib menyambut positif aspirasi yang disampaikan Bobotoh.
Manajemen Persib meminta maaf karena Persib belum mampu berprestasi baik di musim ini.
Tadi kami sudah sampaikan permohonan maaf kami, Persib saat ini belum, katakanlah belum sesuai dengan harapan para bobotoh.
Dalam arti belum memuncaki klasemen.
Kami juga tetap mohon doa dan dukungannya di sisa laga ini, baik di laga kandang.
Tandang ini mudah-mudahan kita bisa mendapatkan poin penuh dan bisa.
Seperti diketahui, Persib yang sebelumnya sempat digadang-gadang menjadi salah satu kandidat juara usai diperkuat sejumlah pemain ternama.
Justru terpuruk di papan tengah Liga 1 Indonesia.
Dari 28 laga, Persib tercecer di peringkat 11 klasemen sementara dengan 37 poin, hasil dari 8 kemenangan, 13 hasil imbang, dan 7 kali kalah.
Freddy Bangun, Bandung.